Ya, dan kami langsung saja akan mengajak Anda untuk melihat informasi dari Menteri Perdagangan Bulog.
Yang akan melakukan impor beras.
Pagi ini Direktur Utama Badan Urusan Logistik atau Bulog menggelar konferensi pers perihal informasi tersebut.
Untuk mengetahuinya, kita langsung saja ikuti jalannya press conference.
Kondisi perberasan kita kayak apa?
Nah, kita ini nggak punya neraca beras.
Nggak ada data-data beras kita tidak ada.
Maka kemarin baru saya ngumpulkan tim.
Ada dari Menteri Pertanian, ya, ada dari beberapa instansi lah ya.
Termasuk dari Bulog sendiri.
Ada dari tim independen.
Saya ingin analisis tentang perberasan di negara kita ini.
Sudah ketemu teman-teman, ya.
Benar tidaknya bukan kata saya.
Benar tidaknya bukan kata saya, tapi ini berdasarkan fakta atau data yang dihitung oleh para ahli.
Oleh sebab itu, ya, tim itu mengatakan, merekomendasikan bahwa sampai bulan Juni.
Ini.
dua tahun kemudian
2019.
Itu
Tidak perlu.
Ini.
dua tahun kemudian
dua tahun kemudian
dua tahun kemudian
dua tahun kemudian
dua tahun kemudian
dua tahun kemudian
dua tahun kemudian
dua tahun kemudian
itu tidak perlu import
Hasil perhitungan itu dimungkinkan beras cadangan yang import juga yang sekarang disimpan di Bulog.
Tidak akan keluar sampai tahun itu.
Berarti apa yang harus kita lakukan?
Ya, kita tinggal menjaga ini.
Masa ini kita harus tetap bertahan pada impor?
Silakan hasil evaluasi analisis dari tim ini dibantah.
Tentunya dengan data juga.
Ya, karena ini juga berdasarkan pengumpulan data-data di lapangan.
Ada aturan cara hitungnya.
Walaupun saya bukan ahlinya.
Karena saya mengikuti pada saat itu bagaimana proses menganalisa masalah ini.
Maka saya menyampaikan ini supaya tidak timbul keresahan.
Kita tidak boleh memprovokasi.
Ya, membuat pemahaman.
Yang salah pada masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Pemerintah hari ini sudah pemerintah yang sangat concern pada kepentingan pangan.
Berusaha semaksimal mungkin upaya-upaya terobosan-terobosan dilakukan.
Demi masyarakat bangsa ini.
Tidak lagi ini diprovokasi seolah-olah pemerintah dalam hal ini Bulog.
Kita betul-betul bekerja untuk bangsa dan negara ini. Ya.
Kita berhitung juga.
Kita serius dalam menghadapi ini.
Karena ini masalah perut masyarakat.
Tidak ada bisa dipermainkan barang sekecil apa pun.
Maka saya serius dalam masalah ini.
Sekali teman-teman.
Saya tidak mau lagi berpolemik tentang impor.

Tapi dari hasil analisa tadi.
Maka saya berpedoman kepada analisa tadi.
Dan saya.
Saya berpedoman pada perintah negara.
Kalau itu perintah negara.
Apalagi perintah Pak Presiden.
Tanpa kita harus berdebat.
Perlu atau tidaknya impor.
Kalau analisa yang terjadi tadi,
Tidak perlu impor.
Sampai 2000 Juni 2000.
Nah, ini yang perlu saya sampaikan hari ini.
Saya sudah membangun komitmen.
Pada seluruh jajaran.
Bahkan udah semua.
Jajaran saya mendeklar.
Sanggup dan siap melaksanakan ini.
Tidak ada kendala.
Berarti kalau yang nanti nggak melaksanakan.
Kan gitu aja.
Saya tinggal melaksanakan janji saja.
Karena ini sudah amanah negara.
Kita harus laksanakan ini.
Kalau kita bandingkan dengan hasil data itu.
Beras impor saya tidak bisa keluar-keluar.
Ya memang nggak bisa dikeluarin.
Memang nggak butuh.
Masa harus dipaksa dikeluarin? Ya.
Kenapa operasi saya tidak bisa mencapai?
Sesuai dengan keputusan.
Rakortas 15.000 per hari.
Ya memang faktanya.
Ya, kita pelajari teman-teman.
Lihat di lapangan.
Bahwa beras ada yang 8.200.
Sampai hari ini masih ada yang
Bahkan ada di beberapa tempat yang di bawah 8.
Maka saya sedang mencari solusi.
Beras saya harus bisa diserap.
Saya sudah turunkan.
Hari ini sedang saya putuskan untuk.
Ya, tidak perlu rakortas deh.
Anda buang waktu.
Sekarang keinginan Pak Presiden apa?
Untuk kepentingan masyarakat.
Kita laksanakan aja.
Kalau kita terlalu banyak diskusi.
Hari ini ada yang.
Celakanya yang menyampaikan ini.
Mantan Dirut Bulog.
Dia nggak ngerti.
Itu masanya beliau.
Zamannya beliau jangan dibawa ke sekarang.
Jangan jadi pengkhianat, pengkhianat.
Dari mana hitungan dia?
Kayak yang paling pinter aja.
Nggak berdasarkan data.
Hitung-hitungannya dia sendiri dipakai untuk.
Kayak apa hebatnya dia?
Tapi saya abaikan aja lah.
Saya nggak peduli sama orang-orang gitu.
Kalau beliau hebat.
Bantah nih data tim itu.
Ya, itu baru beliau hebat.
Jangan merusak situasi.
Jangan campur adukan dengan kepentingan pribadi.
Ini kepentingan negara bangsa.
Ini perut masyarakat Indonesia.
Jangan dia pakai main.
Lain. Ya.
Saya pesan ini kepada orang yang asal ngomong itu.
Juga kalau anu klarifikasi sama saya.
Dari mana datanya?
Ini yang saya selalu sampaikan pada teman-teman.
Sekali lagi saya berharap.
Situasi masalah perberasan pangan ini supaya adem lah.
Faktanya emang demikian.
Jangan dibuat-buat panas.
Jangan buat dikonsumsi untuk perselisihan kita.
Untuk membangun situasi yang tidak kondusif.
Saya tidak ingin.
Saya ingin berpesan pada pendapat-pendapat itu.
Yang belum tentu benar.
Nggak usahlah dipublish.
Bicara aja pendapatan.
Nggak usah pendapat.
Pendapat yang bikin resah.
Bikin resah masyarakat bangsa Indonesia ini.
Nah, itu sebenarnya yang provokator yang begitu.
Itu sebenarnya ada undang-undang itu.
Harusnya dia kena pidana.
Maka kalau ngomong prediksi ancaman.
Negara ini ke depan kayak apa dengan situasi dari satu.
Itu yang berhak bicara yang bidangnya.
Misalnya menyangkut masalah ancaman negara.
Atau chaosnya negara.
Itu yang bicara aparat.
Analisanya dari mana dia?
Bukan presiden mutu.

itu ini itu

Sudahlah kita pada porsinya.
Pada bidang kita.
Sekali lagi saya tidak ingin seperti.
Berkepanjangan untuk apa?
Nggak ada gunanya, buang-buang energi.
Saya ingin benar-benar.
Bekerja konsen untuk kepentingan.
Bangsa dan negara ini.
Saya kira itu, teman-teman.
Saya concern pada.
Nah, ini juga ikon kita.
Beras renceng.
Saya ingin bisa ini segera masif.
Karena ini untuk kepentingan masyarakat.
Saya ingin lagi banyak berbuat lah.
Tidak hanya harga beras.
Harga gula, harga kebutuhan-kebutuhan lain.
Itu bisa stabil, murah.
Petani juga tidak dirugikan.
Kita harus mempertimbangkan.
Itu yang paling penting ya.
Suasana tahun politik ini adalah.
Jangan membuat panas-panas.
Masyarakat yang tadinya.
Tidak punya pemikiran-pemikiran.
Negatif karena disuntik-suntik.
Pikiran negatif jadi ikut-ikutan.
Saya kira itu tidak perlu terjadi.
dan jangan sampai terjadi
Jangan sampai terjadi ya.
Yang menciptakan Kamtibmas.
Maka saya mempertimbangkan keamanan ketertiban masyarakat.
Saya mempertimbangkan situasi keamanan negara ini.
Maka saya berpesan pada teman-teman yang lain.
Yang senang memprovokasi tolong berhentilah.
Kalau bukan bidangnya tak usah bicara.
Ya. Tanya.
Pada yang punya kewenangan itu.

Siap saja ditanya, dicek.
Kayak apa datanya.
Dicek kondisi fisiknya, saya siap.
Dan itu penting bagi saya.
Malah saya senang.
Ya, ini bisa.
Memprovokasi masyarakat kita.
Memang kalau terjadi chaos.
Tanggung jawab? Tidak.
Maka saya ingin berharap tidak terjadi lagi.
Kita ini harus kompak.
Seluruh aparatur negara harus kompak.
Dan kita punya komitmen.
Membantu pemerintahan sekarang.
Membantu negara ini.
Membantu rakyat kita semuanya.
Ini harapan saya sebagai Dirut Bulog.
Ya. Karena yang saya lakukan ini adalah.
Demi bangsa dan negara. Ya.
Saya kira itu teman-teman.
Kita lihat itu tadi.
Daniar, bagaimana statement dari Dirut Perum Bulog?
Yaitu Budi Waseso.
Di mana dia menegaskan bahwa.
Tidak ingin ada impor beras.
Dari Vietnam dan Thailand.
Di paruh kedua.
Di dalam negeri kita tahu.
Saat ini berdasarkan data dari Kementerian Perdagangan.
Sudah dimulai impor beras.
untuk tahun dua ribu delapan belas
Sudah masuk Indonesia 1,3 juta ton.
Ya. Iya, betul sekali.
Karena memang kalau kita bicara soal impor beras.
Di sisi lain pemerintah sangat menginginkan impor beras begitu.
Dan meminta Bulog sudah ada tanda tangannya.
Sudah disepakati juga oleh Budi Waseso.
Bahkan sebetulnya perjanjian ini.
Sudah ada tanda tangan.
Sejak April 2018 yang lalu ya.
Itu di mana Budi Waseso belum menjabat.
Dan tentu ada perpanjangan.
Hingga akhirnya pemerintah juga terus mendesak Bulog.
Bahwa di sisi lain pemerintah.
Menyatakan beras kurang.
Tapi kalau untuk mantan Menteri Pertanian.
Dan juga Bulog menyatakan masih cukup.
Kok ada 2,4 juta ton bahkan bisa bertambah.
Sampai akhir tahun, mengingat juga kondisinya.
Yang lagi baik ya.